Ia juga diiringi rombongan yang menunggang 11 kuda.
Sekarang pamornya Melati Rinonce.
Dan Kiefer sebenarnya lebih ke 3x3.
Udah, dapet, aku inget banget aku latihannya tuh pagi latihan sendiri. Sendiri.